Sampai di rumah, kamu kompres dengan air hangat.
Malamnya dikasih krim.
Biasanya orang pacaran pasti di bioskop.
Saya harus ke sono. Ih, ngapain lo? Ngintipin gue ya? Ih, dasar, dasar lo ngintipin gue kan? Lo ngapain?
biasanya orang pecaran pasti di bioskop
Meter lagi. Hah? 1 kilo? Benar lu, Bang.
Wah, bisa gempor aja kalau ngerangka kayak gini.
Mending aja jalan aja deh.
Masa aku boleh gila ya?
Ta ta ta ta.
Gila, rame banget sih.
Nah, sekarang begini.
Lu jalan depanan, abang belakangan.
Abang mau beli minuman dulu.
Ya. Abang nyusul belakangan.
Iya, ntar gue nyusul nonton.
Di mana-mana juga orang nyusul belakangan.
Gigi tuh yang nyusul depanan.
Ilah, rewel amat sih.
Saya pesan minuman dua.
Oh iya, tunggu sebentar ya, Mas.
Tikus, yang mana tikus?
Ini.
Ini zaman, jangan main peluk-peluk begini.
Ini lepasin. Kena.
Suamiku selingkuh sama tukang gorengan.
Iya, Mak. Ini buktinya.
Dasar laki-laki nggak tahu diri.
Bukannya ngaji malah pacaran.
Ayo berhasil motret, Mak.
Setelah ayah harus lewati tantangan yang begitu berat.
Harus lewatin air terjun.
Ladang, sawah, semuanya deh, Mak.
Kalau gitu, Mak, tambahin dong ongkosnya.
Tapi kan ayo belum makan, Mak.
Kamu makan.
jahat si camb charged nya
Wah, lagi ke WC kali, lagi kencing.
Waduh, nggak tahu tuh.
Awas ya kalau ketemu. Dasar laki-laki penghayat cinta.
Ayo saya buka.
Ya Allah, Bang. Kesianan banget dah. Orang lagi pada nyari duit ditangkepin.
Antepin aja. Dia mau ditangkap kayak mau dikarungin kayak. Udah, yuk kita jalan lagi, yuk.
Abang, orang dikata karung kali. Karung kucing kali ya. Udah.
Udah, kita jalan aja yuk. Ayo.

uh uh uh
Oh.
Terus, terus, terus, terus.
Cukup, cukup, Neng, cukup, Neng, cukup, Neng, cukup.
Wasitnya jadi ikutan pingsan?
Gue hitung ya. Satu.
Kagak. Dia yang KO.
Hidung, hidung.
Tiga. Empat. 10.
Coba lihat nih, Jen. Bagus kan?
Ntar Bu ya.
Tuh kan warna-warni. Tuh kan cantik, apa saya bilang? Apa
Iya benar, bagus ini.
Kenapa?
Ya ampun, bengkak lo itu.
Yul, keren juga lu tadi.
Tapi lu nggak cocok jadi petinju.
Mendingan lu di dapur masak.
Ye, kok lu malah nyolot?
Emang lu cewek jadian, gak bakalan lu jadi petinju. Gak ada cewek jadi petinju.
Mendingan lu jadi bini gue aja, ngurusin dapur sama kasur.
Kena bagian juga lu. Emang enak.
Ya ampun, dia bengkak. Sakit, Bu.
Kasihan Jen, kamu ya Allah. Sampai bengkak begitu, Jen.
Bu, ya udah deh, Jejen pulang aja ya.
Ya udah deh kalau gitu ya. Nanti sampai di rumah kamu kompres dengan air hangat.
Malamnya dikasih krim, ya. Bu, iya.
Nah, besok jangan lupa ada demo masak di sini.
Jangan lupa datang ya, Jen ya.
Ya udah, Jejen datang ya, Bu.
Ya pulang dulu ya, Bu. Assalamualaikum.
Ampun, Bang.
Bagi duit gua.
Duitnya, duitnya cari duit.
Bang, Jajan nggak punya duit, Bang.
Ah, ini dompetnya.
Tolong! Jangan dirampok.
Tolong, dia jadi rampok. Diam.
Woi, lepasin dia nggak lo?
Tuh cewek songong banget.
jadi ini yang nantangin kita ya
Dasar preman kampung lo.
Mau pergi ke mana?
Terima kasih ya.
Anaknya udah pulang.
Kenapa hidung lu tuh?
Nyak, ini jajan bawain bunga buat Nyak.
Bagus banget sih, Jen.
Ya udah Nya, biar Jejen aja yang masak ya.
Iya, emang Jejen tuh anak emak yang paling oke deh.
Ibu.

Lu kan tuh laki-laki, Jen.
Kagak ada ceritanya tuh garis keturunan gue laki-laki kayak perempuan.
Jangan, lu kan.
Doyan nek ngerangkai bunga sama ibu-ibu PKK.
Lu mau jadi apa?
Aduh bang, udah biarin aja deh.
Si Jejen mengekspresikan hobinya dia.
Rangkaian bunganya si Jejen bagus kan?
Terus masakannya si Jejen juga enak.
Lu ngapain berantem kek?
Lo ngejar layangan kek.
Jinakin kuda liar kek.
Iya, si abang nih ada-ada aja deh.
eh perempuan lo kaget gaget ke campurnya
Ini urusan laki-laki.
Yan, lu sekarang push up lu.
Lo ngidam apa sih dulu lo?
Kalau begini caranya gimana gue bisa punya cucu?
Ya elah, Jen bangun Jen.
Sakitnya tangannya Jejen. Iya.
Iya, ntar emak pijitin ya.
Jul bosen dinasehatin kayak gitu mulu sama
Suruh jadi cewek lah, apalah.
Daripada Jul ngelakuin narkoba, seks bebas.
Mak pengen ya?
Jul tuh kayak Atun yang perutnya melendung gitu.
Ini anak kalau dibilangin.
Kurang ajar ngelawan aja.
Babe nggak ngelarang.
Asal lo tahu aja.
Lu itu perempuan.
Jangan kayak malu nih, preman pasar induk.
jangan lupa like subscribe share dan subscribe ya